Kamar Dagang Amerika Serikat dan American Chamber of Commerce Indonesia atau AmCham Indonesia.
Mengadakan pertemuan investasi Amerika Serikat dan Indonesia.
Yang bertujuan meningkatkan iklim investasi dan pertumbuhan bisnis di tanah air.
Pertemuan ini dihadiri oleh Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto.
Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Serta Duta Besar Amerika untuk Indonesia Joseph Donovan.
Serta beberapa investor asing.
AmCham Indonesia dan Kamar Dagang Amerika Serikat menyatakan.
Pihaknya tetap menjadi sumber utama investasi langsung asing.
Dan terus menjadi mitra investasi paling berpengaruh di Indonesia.
Sementara perwakilan pemerintah Indonesia mengatakan.
Bahwa Indonesia saat ini terus memperbaiki iklim investasi.
Agar pihak asing percaya untuk menanamkan modalnya di tanah air.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Di salah satu hotel.
Di kawasan Jakarta Pusat. Selamat siang, Arman.
Arman, pertemuan dengan Kamar Dagang Amerika dan Indonesia.
Dan investasi Amerika dengan Indonesia.
Kira-kira apa yang menarik yang bisa Anda kritisi terkait dengan tadi?
Pemerintah Indonesia menyatakan akan memperbaiki iklim investasi.
Sehingga mendapatkan kepercayaan pihak asing.
Lalu kira-kira janji apa yang ditawarkan oleh pihak Amerika Serikat?
Untuk berinvestasi di tanah air?
Baik, Yuda, sepertinya ini adalah kabar yang paling dinanti-nanti.
Oleh para pelaku.
Pasar ataupun juga para investor, terutama investor asing.
Maupun juga investor lokal yang ada.
Karena pertemuan investasi antara Amerika Serikat dan juga Indonesia.
Membicarakan banyak hal, terutama bagaimana meningkatkan.
Ataupun juga memperbaiki iklim investasi dan juga menggairahkan.
Pertumbuhan bisnis yang ada di Indonesia.
Tadi seperti yang sudah disampaikan bahwa Kamar Dagang Amerika Serikat.
Dan juga AmCham menyatakan mereka juga mengklaim bahwa.
Amerika Serikat memang.
Saat ini merupakan sumber foreign direct investment.
Yang saat ini cukup kuat di Indonesia mengalahkan beberapa foreign direct investment.
Seperti misalnya China, Jepang, Singapura, dan juga beberapa negara lainnya.
Ini data yang kami berhasil peroleh.
Di mana laporan data yang disampaikan oleh AmCham dan juga Kamar Dagang Amerika Serikat.
Begitu mereka mendapatkan data dan juga laporan ini yang didanai oleh USAID.
Development atau Lembaga Pembangunan Internasional Amerika Serikat.
Seperti itu, di mana di sini mereka mengatakan bahwa.
Ada kurang lebih 36 miliar dolar Amerika Serikat.
Telah diinvestasikan oleh pihak Amerika Serikat sepanjang tahun 2013.
sampai dengan tahun dua ribu tujuh belas
Dan ini angka ini mencakup sektor hulu migas seperti itu.
Dan juga ini katanya hampir 5 kali lipat dari angka resmi dari pemerintah.
Miliar rupiah seperti itu.
Dan angka ini juga ternyata merupakan 3 kali lebih besar.
Yang hanya mencapai sekitar 10,1 miliar dolar Amerika Serikat seperti itu.
Kemudian juga penelitian daripada AmCham dibantu oleh USAID pada tahun 2013.
Mereka ternyata telah memperkirakan atau merencanakan.
Ada kurang lebih 61 miliar dolar Amerika Serikat.
Dana yang akan mengalir ke dalam negeri atau ke Indonesia.
Dan ini akan bertahan sampai dengan 5 tahun ke depan seperti itu, Yuda.
Dan angka ini memang ternyata lebih besar dari angka investasi nyata.
Yang diperoleh pada periode 2013 sampai 2017.
Yaitu sebesar 36 miliar dolar Amerika Serikat.
Banyak hal juga yang disoroti oleh pihak Kamar Dagang Amerika Serikat.
Kemudian juga AmCham, serta beberapa investor asing.
Begitu ada beberapa hal yang terjadi di Indonesia.
Beberapa kesulitan, beberapa kendala.
sehingga ini juga menjadi sebuah perubahan
dan ini juga menjadi sebuah perubahan
Ataupun juga kendala bagi pemerintah Indonesia sendiri.
Di mana ada beberapa sektor.
Kita lihat mungkin dari sektor manufaktur.
Untuk sektor manufaktur mereka mencatat bahwa keterbatasan tenaga terampil.
Kemudian juga masalah logistik, kemampuan riset.
Dan perlindungan kekayaan intelektual yang lemah.
Ini menjadi salah satu kendala atau faktor penghambat.
Masuknya investor ke Indonesia seperti itu.
Kemudian juga untuk sektor agrikultur.
Di sini AmCham dan juga Kamar Dagang Amerika Serikat mencatat bahwa
Data yang tidak akurat terkait dengan produksi dan konsumsi.
Yang sering mengarah pada kekurangan pasokan.
Dan juga lonjakan harga.
Ini juga ternyata menjadi satu hambatan untuk iklim investasi yang ada di Indonesia.
Kami juga mencatat ada beberapa sektor yang tetap menjadi sorotan.
Daripada Kamar Dagang Amerika Serikat.
Juga beberapa investor asing di Indonesia.
Ada juga sektor mineral, sektor teknologi, sektor barang konsumsi.
Kemudian juga sektor kesehatan dan farmasi serta migas.
Yang mana di
Setiap sektor ini juga masih terjadi beberapa kendala.
Sehingga menghambat terjadi peningkatan investasi yang ada di Indonesia seperti itu.
Untuk itu, agar supaya Indonesia mencapai potensi ekonomi yang cukup penuh dan maksimal.
Maka Kamar Dagang Amerika Serikat dan juga AmCham Indonesia.
Memberikan rekomendasi untuk birokrasi struktural.
Kepada pemerintah yang ada di Indonesia.
Yang pertama, mereka merekomendasikan dibutuhkan konsultasi publik.
Sebelum adanya penerbitan peraturan.
Kemudian juga mereka merekomendasikan agar supaya pemerintah Indonesia memiliki badan.
Yang berdedikasi untuk analisis dampak regulasi.
Kemudian juga rekomendasi yang ketiga, mereka juga mengharapkan.
Agar terjadi peningkatan atau meningkatkan koordinasi.
Dan komunikasi antara badan-badan pemerintah.
Dan rekomendasi yang terakhir agar supaya pemerintah Indonesia.
Fokus pada tujuan jangka panjang, bukan pada tujuan jangka pendek.
Mereka juga mengevaluasi kinerja pemerintahan Joko Widodo.
Dari pertama kali ia menjabat sebagai presiden.
Dan juga kali kedua menjabat saat ini.
Untuk periode pertama Joko Widodo menjabat, mereka mencatat di sini.
Bahwa pemerintah Indonesia memang fokus pada deregulasi untuk menarik investor asing.
Namun juga mereka berhasil mengungkapkan ada beberapa laporan juga.
Yang mana di sini masih terjadi beberapa kekurangan.
Seperti misalnya tadi sudah disebutkan kekurangan tenaga terampil.
Kemudian juga ketidakpastian kontrak dan peraturan.
Serta masih terjadi beberapa korupsi di.
Beberapa perusahaan yang terkait dengan perusahaan.
Ataupun juga investasi yang ada di Indonesia.
Kemudian juga mereka mengevaluasi pada masa jabatan kedua.
Ini yang baru saja berlangsung kurang lebih 2 bulan.
Mereka berharap atau para investor asing berharap agar supaya Joko Widodo dan juga kabinetnya ini.
Memperlihatkan kinerja reformasi di bidang ekonomi.
Karena mereka juga sebenarnya beberapa investor yang ada di Indonesia.
Investor asing terutama dari Amerika Serikat.
Berjanji ataupun juga mereka memberikan jaminan kepada pemerintah di Indonesia.
Bahwa mereka siap.
Membantu pemerintah Indonesia untuk meningkatkan iklim investasi dan juga meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Seperti itu, Yuda.
Sehingga ini merupakan janji sekaligus jaminan daripada investor asing dan juga Kamar Dagang Amerika Serikat.
Agar supaya pemerintah Indonesia juga tetap optimis dan tetap bergairah untuk terus meningkatkan iklim investasi.
Dan juga tadi Duta Besar Amerika Serikat untuk Indonesia mengatakan bahwa.
Pihak asing ataupun juga investor asing sama sekali tidak terlalu terpengaruhi dengan masalah.
Pelemahan anti korupsi.
Sehingga masalah-masalah ini tetap diharapkan bisa terus menstabilkan keadaan ataupun juga situasi politik yang ada di Indonesia.
Sehingga investor tetap terus dapat percaya kepada Indonesia untuk menanamkan modalnya di dalam negeri.
Terima kasih Arman Helmi untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali, Arman.